Ditreskoba Polda Jawa Timur menggerebek rumah di kawasan elit Surabaya yang digunakan sebagai tempat produksi narkoba jenis pil Carnophen.
Ungkapan home industri narkoba berawal dari ditangkapnya seorang bandar sabu.
Dari hasil penyelidikan, home industry dikendalikan seorang narapidana di Lapas Jakarta.
Total barang bukti yang diamankan bernilai lebih dari 23 miliar rupiah.
Otomatis asalnya dari Malaysia. Dan untuk pil yang dicetak ini home industry dan sudah berjalan kurang lebih 6 bulan.